Pakai terong Belanda. Kedatangan Ustadz Solihin dan Ustadz Abdul Rosyid ke sana bukan untuk bersenang-senang, Pak.
Haji, mereka datang untuk memberantas tempat-tempat maksiat, Pak Haji. Namanya
Siapa? Zahra. Oh, belum muhrim. Zahra ini adalah keponakan saya yang kebetulan mau belajar.
Zahra biar menjadi anak yang soleha. Nih ada uang, ambil. Untuk bayar utang-utang Pak
Somad. Nah, Saya Spider-Man. Kamu siapa? Dan kamu? Batman. Mereka cocok ya? Cocok.
Tidak mau. Gue udah minta baik-baik juga lo malah nolak anak-anak jidat. Lo pikir lo tuh siapa?
Pakai kamu ngajar-ngajar gue segala. Hah? Bisa dikecilin nggak volume suaranya? Banyak santri-santri di sini. Nggak bisa.
Lo pikir lo siapa ngajar-ngajarin gue segala, ha?
Masya Allah, ini pada mau ngasih pelajaran atau mau berantem sih? Eh, Ustaz, lo pikir lo paling pinter di
Kontrol, gimana sih? Kontrol gimana, Dil? Tuh cewek emang kampret tuh emang tuh. Ah, darah gue menggebu-gebu.
Mendidih, emosi gua. Lo tenang dong, masuk jadi ustadz marah-marah di hadapan publik. Gila lo. Tenang.
Gimana? Kalau gua nurutin emosi itu udah gua gusur pakai itu tuh apa namanya? Sayur. Kesel banget gua. Gua tanya sama
Lu kenapa lu hari ini? Biasanya paling demen banget lo sama Harim. Elah, entu dia. Kita di pesantren kagak bisa.
Gue manfaatin. Ah, bisa celingak celinguk, celingak celinguk. Ah, elah ngeselin amat dah. Santai, santai.
Ya. Gua kasih tahu cara ngadepin perempuan ya. Gini. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Ustadz Solihin.
Ada? Ustadz Solihin nggak ada, Mbak Siti. Di kamarnya juga kosong. Ustadz Abdul Rosid juga.
Wah, pasti dia mau bawain makanan lagi tuh buat lo.
Lo panggil dah Jihan sama Zahra. Kita kumpul di kantor Haji Mail.
Mohon maaf Pak Haji, karena Islam melarang seorang perempuan dan seorang laki-laki berduaan yang
Bukan muhrim.
Maka saya akan mengajarkan Siti juga. Jadi kami bukan berdua lagi, melainkan bertiga. Begitu rencananya.
Pak Haji. Subhanallah. Fa inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya di balik kesulitan selalu ada kemudahan. Luar biasa.
Ustadz Solehin. Memang hidup kita ini selalu diisi dengan kesulitan dan kemudahan. Tidak sedikit orang
Yang mendapatkan kesulitan malah menjadi lebih dewasa, yang diberikan kemudahan terlalu banyak jadi
Setuju, saya setuju. Subhanallah. Insya Allah, Pak Haji, insya Allah ya Rabbi, insya Allah. Tapi Pak
Deh. Aku maunya belajar sendiri aja. Kalau emang Siti mau ikut belajar juga, ya udah bedain aja waktunya.
Kan bisa. Ya, itulah bedanya Pak Haji. Seorang perempuan yang bermoral dan tidak bermoral.
Sembarangan banget ya kalau ngomong. Ya, kalau misalkan Nona Zahra tidak mau, maaf, saya menolaknya.
siti saya mau assalamualaikum
siti saya mau assalamualaikum
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita belajar bertiga.
Tapi belajarnya jangan di kelas ya, bosen.
Maunya belajarnya di tempat-tempat apa gitu, kayak ganti suasana.
Bosan gimana? Maksud kamu mau pindah ke atas atap? Gimana sih?
Maksud aku Pak De, ya ganti suasana aja gitu, jangan di kelas terus kan bosen.
Boleh dong, Pak De.
Kan cuma ganti suasana aja.
Ya, boleh ya?
Tidak masalah kalau bertiga aja nggak apa-apa.
Asal jangan berdua, soalnya bukan muhrim.

Pakai baju ungu.

Bisa nggak kalau bertemu ustadz atau
Ustazah mengucapkan assalamualaikum.
Begitu, di sini masuk pesantren, bukan masuk diskotik.
Ya ampun, Pak Ustadz. Aduh, Pak Ustadz.
aduh pak ustadz
Gua harus tahan nih, nggak ada cerita.
Udah nggak ada kodoknya.
Jadi mulai besok.
Pakai bajunya kayak Siti ya.
Sekarang Ustadz pinjemin dulu.
Mencuri untuk menolong orang lain tetap aja salah dan dosa ternyata.
Mencuri itu memang berdosa.
saya punya payup next map burden yang lebih ecala untuk saya dan reuel
Seperti yang saya katakan.
Saya memang tidak layak untuk diperhatikan.
Saya sering melihat kamu masuk ke sini.
Tapi ya seperti itu tadi.
Karena saya adalah bagian perpustakaan dan buku-buku yang ada di sini.
Ya, ya, itulah manusia.
Terlalu banyak kekurangan.
Selalu sedikit hablum minan nas.
Padahal itu sangat dibutuhkan untuk mengisi kekurangan satu sama lain.
Bapak bukan ustadz atau kiai dari pesantren ini kan?
Saya hanyalah manusia yang banyak kekurangan.
Kalau begitu, apakah salah bila seseorang mengambil milik orang lain yang bukan haknya?
Anak muda, anak muda.
Saya tahu kamu lulusan Kairo.
Jelas kamu tahu jawabannya.
Lulusan dari Kairo bukan berarti tahu segalanya kan, Pak?
Anak muda yang pandai bicara.
Pertanyaan kamu itu sungguh aneh.
Apakah kamu tahu itu uang untuk siapa?
Apakah kamu tahu uang hasil jerih payah kita itu
Apakah kamu tahu apa-apa yang sudah kita makan itu?
Sudah tentu milik kita.
Bisa keluar lagi atau bisa jadi penyakit.
Jangan mendahului Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Cukup kamu menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangan.
jangan lupa untuk berlangganan